Permasalahan lelang proyek renovasi sekolah menghambat proses belajar mengajar di sejumlah sekolah di Jakarta.
Dan akibatnya proses renovasi tak kunjung selesai dan pelajar tidak mendapat pelayanan pendidikan yang maksimal.
Sejak lulus SD, Yeni tidak pernah merasakan bangku SMP.
Ini karena sekolahnya SMP Negeri 164 belum selesai direnovasi.
Yeni terpaksa kembali belajar di bangku sekolah dasar.
Namun setiap Sabtu, Yeni dapat merasakan belajar di gedung sekolahnya walau untuk kegiatan ekstrakurikuler.
Sedih, nggak bisa ngerasain sekolah baru, terus kayak berasa masih SD juga.
Pernah banyak anak SD juga ngatain, apa kayak sekolah numpang mulu, nggak jadi-jadi apa gedungnya.
Jadi guru kadang-kadang juga suka telat datang.
Datangnya kan pindah-pindah sekolah, terus kurang nyaman juga.
SMP Negeri 164 mulai direnovasi sejak tahun 2000.
Renovasi dilakukan untuk menambah ruang kelas dari 24 menjadi 30 ruang.
Hanya saja pembangunan dihentikan pada Desember 2015 karena kontraktor bangunan tidak dapat memenuhi perjanjian pemasangan atap sesuai jadwal.
Kondisi ini membuat orang tua tidak nyaman.
Awal-awal sih kita merasa ini ya, nggak nyaman gitu ya. Tapi udah kadung anak saya keterima di sini.
Ya udah kita lanjutkan aja.
Kemudian anaknya karena udah banyak teman, pada waktu sesi pertengah semester kita mau pindahin, dia nggak mau.

Jadi jangan duduk-duduk lesehan.
Tapi karena anaknya enjoy, banyak teman, kita siasati dengan penambahan kursus di luar.
Lebih dari 800 siswa diungsikan ke tiga sekolah berbeda.
Akibatnya, kegiatan belajar mengajar tidak berjalan maksimal.
Segi jumlah jam pelajaran itu tidak bisa maksimal karena kami melaksanakan KBM itu mulai dari pukul 1 siang atau 13 sampai pukul 17.30 atau setengah 6 sore.
Sehingga dari segi waktu kurang bisa terpenuhi jumlah jamnya.
Terus yang kedua, dengan tiga tempat kita numpang itu sehingga perpindahan dari
SD yang satu ke SD yang lain itu juga memakan waktu yang cukup lumayan.
Sebanyak 47% atau 823 sekolah di Jakarta perlu direnovasi.
Awalnya, pemerintah Provinsi DKI Jakarta berencana merenovasi 83 sekolah di tahun 2000.
Sayangnya, 45 di antaranya batal diperbaiki karena terhalang proses lelang.
Padahal pemerintah Provinsi DKI.
Menganggarkan 1 triliun rupiah untuk renovasi sekolah tahun ini.
Renovasi yang tertunda tak jarang membuat gedung rusak.
Jadwal renovasi yang ditunda tahun ini juga berdampak pada jadwal renovasi sekolah tahun 2022.
Mumtazah Chatradiningrat, Jakarta.
Untuk mengetahui seperti apa gedung sekolah yang masih terbengkalai.
Kita telah terhubung dengan koresponden CNN Indonesia Mumtazah Chatradiningrat.
Yang berada di SMP 164 Jakarta, Kebayoran Lama.
Selamat pagi, Mumtazah.
Mumtazah, mungkin bisa Anda sampaikan bagaimana kondisi gedung sekolah yang terbengkalai saat ini?
Selamat pagi Alfian dan juga Lady.
Setelah hujan yang terjadi 2 hari belakangan ini.
Apalagi juga hujannya pun juga terjadi dalam waktu yang panjang dan juga deras sekali.
Sehingga sekolah ini sempat agak banjir dan juga sekitar kurang lebih 20 cm tingginya.
Dan juga kalau dilihat di belakang saya.
Ini memang karena tidak ada atap juga, Alfian dan juga Lady.
Sehingga kemudian badan sekolah ini menjadi cepat rusak begitu dengan adanya hujan-hujan seperti ini.
Karena menjadi lebih cepat bocor.
Ada beberapa bagian juga yang kemudian rusak begitu.
Karena memang tidak ada atap yang kemudian bisa menghalangi adanya jalannya air turun ke bawah.
Sehingga kemudian dengan ditundanya pembangunan dari sekolah ini.
Kemudian juga memberikan efek ataupun dampak terhadap bangunan sekolah.
Yang sudah selesai dibangun begitu.
Yang menjadi sangat disayangkan sekali.
Karena seharusnya sekolah ini sudah harusnya selesai pada akhir 2016 ini.
Dan mulai pembangunan tahap ketiganya pada akhir bulan Agustus tahun ini.
Namun karena adanya pembatalan gagalnya proses lelang yang terjadi pada bulan Agustus ini.
Dan juga tidak adanya kontraktor yang kemudian bisa melanjutkan pembangunan sekolah ini.
Kemudian sekolah ini masih belum bisa dapat digunakan hingga tahun depan.
Menurut informasi yang saya dapatkan.
Dengan adanya gagal lelang ini nantinya akan dilakukan lelang ulang.
Yang dilakukan pada bulan Januari 2017 nanti.
Sehingga direncanakan bahwa pada bulan 2017 nanti SMP 164 ini kemudian bisa dilanjutkan.
Proses pembangunannya untuk kemudian dapat dipergunakan pada pertengahan tahun depan maksudnya.
Namun kemudian memang ini menjadi problematika sendiri.
Karena kemudian anak-anak murid yang seharusnya bisa menikmati sekolah mereka.
Kemudian tidak bisa menikmati sekolah mereka.
Lalu juga dengan sekolah-sekolah yang lainnya yang seharusnya sudah memasuki jadwal renovasi pada tahun 2017.
Harus mundur begitu jadwalnya.
Karena ada beberapa prioritas pada tahun 2016 ini yang gagal direnovasi pada ada 45 sekolah.
mereka ini empat puluh lima sekolah ini harus mundur hingga dua ribu tujuh belas
Sehingga 45 sekolah yang harusnya direnovasi pada tahun 2017.
Kemungkinan besar saja juga dimundur begitu proses renovasinya.
Ataupun jadwal renovasinya, Alfian dan juga Lady.
Ya, Tasa, apa sih?
Sejauh ini penyebab terkendalanya pembangunan karena gagalnya lelang.
Apa yang menyebabkan gagalnya lelang tersebut?
Dan apa upaya dari sekolah tersebut untuk kembali melanjutkan pembangunan di sekolah itu?
Menurut informasi dari Dinas Pendidikan.
Memang ada sejumlah hal yang diduga menjadi penyebab gagalnya lelang.
Pertama karena pada saat konstruksi begitu sebelumnya.
Kalau misalnya dalam contoh SMP 164 ini pada tahap kedua sebelumnya itu.
Kontraktor tidak dapat memenuhi jadwal.
Sehingga kontraktor tersebut diputus kontraknya untuk tidak dilanjutkan.
Karena dikhawatirkan kalau dilanjutkan mungkin saja jadwal yang seharusnya dipenuhi begitu akan terus mundur.
Dan juga tidak berhasil membangun dengan maksimal.
Dan yang kedua juga ada dugaan dari pemerintah Provinsi DKI Jakarta sendiri.
Menurut Ahok, menurut Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama.
Menyatakan bahwa ada dugaan dugaan yang mungkin terjadi baik di pihak kontraktor.
Ataupun dari pegawai negeri sipil yang bermain dalam pengadaan.
Dan juga bermain dari segi kontraktor begitu.
Yang kemudian dikhawatirkan kalau mungkin ini saja diteruskan.
Nantinya bangunan yang dibangun tidak bagus ataupun tidak juga sesuai dengan spesifikasinya begitu.
Sehingga daripada dibangun namun juga tidak memiliki kualitas yang baik.
Sehingga kemudian dimundurkan saja lelangnya ataupun digagalkan saja lelangnya untuk saat ini.
Dan juga ada beberapa sekolah yang mungkin saja sudah mendapatkan kontraktor untuk membangun.
namun saja karena ada yang berpengalaman
namun saja karena ada yang berpengalaman
namun saja karena ada yang berpengalaman
Penghapusan aset ataupun untuk membongkar asetnya begitu.
Sehingga kemudian karena tidak bisa dibongkar, tidak bisa dibangun ulang begitu.
Sehingga sampai saat ini masih juga ada beberapa lokasi yang seperti SMP 175 misalnya.
Baru saja dibongkar dan mundur juga proses ataupun jadwal dari pembangunan.
Ataupun renovasi dari bangunan tersebut, Lady dan Alfian.
Ya, baik, terima kasih.
Mumtazah Chatradiningrat melaporkan langsung seputar terbengkalai sejumlah fasilitas sekolah di Jakarta. Ya, dan ini juga masih
Ternyata pembangunan sejumlah gedung sekolah di DKI Jakarta masih terbengkalai dan ratusan murid sekolah dasar 10 pagi dan 13 siang Kebon Jeruk, Jakarta Barat.
Hingga kini masih menumpang di sekolah dasar negeri lain. Ya, lambannya proses perbaikan gedung sekolah ini membuat para murid menumpang belajar di sekolah lain sejak Juli 2015 lalu. Dan hal yang sama juga terjadi pada murid Sekolah Dasar Negeri Malakasari 14 Jakarta Timur karena sejak roboh tahun 2013 lalu, gedung sekolah mereka belum juga diperbaiki.
Inilah kondisi gedung Sekolah Dasar Negeri 10 Pagi dan 13 Siang Kebonjeruk, Jakarta Barat.
Bangunan sekolah rata dengan tanah dan hanya tersisa puing-puing bebatuan.
Sekolah ini rusak sejak Juli 2015 lalu.
Namun, baru sekarang pemerintah Provinsi DKI Jakarta akan melakukan perbaikan.
Akibatnya, ratusan siswa sekolah dasar 10 pagi.
Pagi dan 13 siang Kebonjeruk, Jakarta Barat menumpang di Sekolah Dasar Negeri 01 Kelapa II, Jakarta Barat.
Tak ayal, kondisi ini dikeluhkan para orang tua murid.
Kalau dibilang terganggu sih kita namanya guru ya iniin keadaan aja gitu kan, menyesuaikan.
Cuma lebih ke rugi ke anak, pelajarannya kan jadi nggak cukup. Biasanya harus berapa jam pelajaran, sekarang kita.

Dibangun lah.
Sepatu dibangun.
pampang murid kan gak enak
Untuk satu mata pelajaran, ini cuma setengah jam coba.
Selain di Jakarta Barat, kondisi serupa juga terjadi di gedung Sekolah Dasar Negeri 14 Malakasari yang berada di Kecamatan Durensawit, Jakarta Timur.
Gedung sekolah ini roboh sejak tahun 2013 lalu.
Namun hingga saat ini belum juga diperbaiki.
Kini yang terlihat hanyalah puing-puing bangunan.
Akibatnya para murid yang seharusnya belajar di gedungnya sendiri terpaksa menumpang di SDN 04 Malakasari.
Sekolahnya di mana sekarang?
Di 04 digabung.
Digabung. Dia masuk pagi atau siang?
Ada yang pagi, ada yang siang.
Gimana perasaannya digabung sama teman-teman S3?
Pengen cepat dibangun atau gimana? Iya, pengen cepat dibangun.
Supaya cepat dibangun ya.
Kenapa sih sekolahnya?
Itu udah dibangun lagi atau belum?
Udah dibangun lagi atau di?
Udah, tapi belum.
Untuk dibangun secara secepatnya. Secepatnya.
Pemerintah Provinsi DKI Jakarta sebelumnya menargetkan rehabilitasi 45 sekolah tersebut selesai tahun 2016.
Namun harga tender yang dinaikkan pihak kontraktor menghambat pembangunan kembali sekolah-sekolah itu.
Naikin harga terlalu tinggi.
Udah itu sih.
Sejumlah proyek rehabilitasi sekolah di DKI Jakarta tertunda.
Total ada 45 gedung sekolah yang seharusnya direhabilitasi tahun ini dengan nilai Rp380,6 miliar.
Gedung SDN 10 Pagi dan 13 Siang Kebonjeruk serta SDN 14 Malakasari hanyalah dua di antaranya.
Indra Tripuji, Jakarta.
Pemerintah Provinsi DKI Jakarta mengakui banyak bangunan sekolah yang terbengkalai.
dan rehabilitasi ini juga
Rehabilitasi ini batal dilakukan karena banyak kontraktor nakal yang berusaha mencari keuntungan tanpa memikirkan spesifikasi struktur bangunan.
Dan berikut data bangunan sekolah di Jakarta yang terbengkalai.
Hingga tahun 2016, dari 1.708 bangunan sekolah di DKI Jakarta yang dinyatakan layak, hanya 885 bangunan.
Sedangkan 823 lainnya tidak layak.
Dengan anggaran sebesar 1,2 triliun rupiah pada tahun 2016.
Sebanyak 156 sekolah direncanakan akan direhab.
Gedung sekolah di antaranya akan direhab total.
Namun hingga kini hanya 38 proyek rehab yang terlaksana.
Sisanya ditunda dengan beberapa sebab.
Salah satunya karena ada dugaan PNS yang main proyek.
Sementara itu untuk rencana tahun 2017 dengan anggaran 3 triliun rupiah.

Dengan perincian rehab total 133 sekolah.
Rehab berat 357 gedung sekolah.
Dan rehab sedang sebanyak 137 bangunan sekolah.